Setelah 2 tahun berlalu, misteri kasus pembunuhan ibu dan anak di Subang, Jawa Barat sudah mulai terungkap.
Dan seperti apa perkembangannya setelah polisi menetapkan 5 tersangka, bergabung bersama kami.
Kabid Humas Polda Jawa Barat, Kombes Pol Ibrahim Tompo.
Selamat malam, selamat sore maksud saya.
Selamat sore, Mas Reza.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ini setelah 2 tahun akhirnya sudah mulai terlihat titik terang dari kasus ini.
Bagaimana awalnya salah satu tersangka MR yang menyerahkan diri ke polisi?
Alhamdulillah, jadi memang melalui pemeriksaan yang mendalam, juga cukup panjang.
Di mana kita sudah melakukan pemeriksaan kurang lebih sebanyak 123 saksi ya.
Dan kurang lebih sekitar 216 item barang bukti atau alat bukti yang kita periksa.
Nah, dari progres yang berjalan ini memang 3 bulan terakhir cukup intens dan dinamis pemeriksaannya.
Di mana dilakukan pemeriksaan mendalam terhadap 47 saksi.
Nah, dari barang bukti sendiri dilakukan beberapa pendalaman-pendalaman.
Untuk bisa melihat alat alat bukti yang punya keterkaitan secara spesifik.
Nah, dari beberapa pemeriksaan dan progres yang cukup dinamis ini,
Akhirnya pada tanggal 19 September dilakukan pemeriksaan terhadap Danu.
Dan akhirnya didapatkan keterangan terkait dengan nama dan juga kejadian.
Yang terkait dengan kejadian tersebut.
Sehingga dari situ penyidik akhirnya melakukan pemeriksaan mendalam kembali terkait dengan alat alat bukti.
Dan relevansinya dengan para tersangka.
Nah, dari sana kemudian akhirnya penyidik mempunyai keyakinan untuk bisa menetapkan 5 orang tersangka ini.
Oke, Pak Ibrahim, tadi kan Anda sudah katakan bahwa 123 saksi sudah diperiksa.
Akhirnya polisi menentukan 5 tersangka begitu ya. Apakah sudah diketahui peran dari masing-masing tersangka ini?
Jadi mohon maaf Pak Reza, karena memang saat sekarang kita baru saja melakukan pengungkapan perkaranya.
Sehingga kita masih melakukan pendalaman pendalaman terkait dengan pengungkapan kasus ini ya.
Nah, sehingga memang peran kemudian motif belum bisa kita ungkapkan pada kesempatan saat ini.
Insya Allah nanti apabila sudah melakukan pemeriksaan secara lengkap, nanti akan kita infokan kepada publik.
sebenarnya apa yang menjadi tantangan terpaksa
Apa yang menjadi tantangan terbesar dalam pengungkapan kasus ini, bahkan yang membutuhkan waktu sampai 2 tahun?
Ya, jadi dalam pengungkapan perkara ini kita kan memang melakukan pengungkapan dengan dasar aturan ya.
Sehingga kita harus melaksanakan akuntabilitas yang selaras dengan tata kelola aturan yang ada.
Nah, di mana memang penetapan seorang tersangka ini harus memenuhi syarat undang-undang.
Di sini penyidik cukup berhati-hati untuk menetapkan seseorang sebagai tersangka.
Agar punya keyakinan penuh yang didasari oleh aturan.
Nah, di mana dalam hal ini dari hasil pengembangan yang belakangan dilakukan.
Diperolehlah beberapa data-data yang punya relevansi antara alat bukti yang didasari atau digunakan melalui scientific investigation.
Di mana melalui hasil lapor ini ada relevansi antara keterangan yang diperoleh dan juga TKP dan kejadiannya.
Dari sinilah penyidik akhirnya punya keyakinan untuk menetapkan lima tersangka tersebut.
Oke, Pak Ibrahim, ini kan membutuhkan waktu cukup lama ya, 2 tahun.
Apakah memang dari 123 saksi yang sudah diperiksa tadi, apa yang mereka sampaikan itu tidak tepat?
Atau justru polisi sempat mengalami kesulitan dalam mengungkapkan barang bukti atau seperti apa?
Apa yang menjadi penghalangnya atau tantangan utamanya selama 2 tahun ini?
Iya, jadi memang cukup banyak saksi-saksi yang kita periksa karena memang pada saat kejadian tersebut.
Memang terjadi di area-area yang menjadi lintasan masyarakat ya.
Nah, sehingga hal-hal yang terkait atau saksi-saksi yang terkait dengan peristiwa, dengan waktu, segala ini dilakukan pendalaman.
Sehingga memang saksi banyak yang diperiksa.
Nah, dari saksi-saksi yang diperiksa terdahulu ini memang banyak keterangan-keterangan yang belum spesifik ya.
Tetapi dengan adanya intensitas yang dilakukan oleh penyidik belakangan ini selama
Tiga bulan terakhir.
Secara estafet melakukan pemeriksaan ulang dan mendalam terkait dengan beberapa saksi.
Akhirnya bisa dilakukan pemeriksaan mendalam atau spesifik terhadap keterangan keterangan.
Dari keterangan ini akhirnya merujuk kepada alat alat bukti yang akhirnya dicek.
Kemudian ada relevansi dengan keterangan keterangan itu.
Dari sini akhirnya memang menjadikan petunjuk petunjuk bagi penyidik untuk melakukan pendalaman kembali dan merujuk kepada para tersangka ini.
Oke, Pak Ibrahim, terakhir, ketika memang sekarang sudah diketahui 5 orang tersangka.
Dan juga tadi Anda katakan beberapa keputusan akan diambil ke depannya begitu untuk menentukan apa motif dan juga peran dari masing-masing.
Tapi apa langkah dari polisi selanjutnya yang akan dilakukan?
Ya, jadi memang karena penetapan tersangka ini baru kita lakukan kemarin pada tanggal 16 Oktober.
Sehingga ada beberapa keterangan keterangan lagi yang harus kita selaraskan.
Juga termasuk alat-alat bukti. Ini dalam rangka melengkapi berkas perkaranya.
Nah, sehingga memang kita harus melakukan pengecekan kembali terkait dengan keterangan-keterangan baru yang diperoleh pasca dengan adanya penetapan tersangka.
Kemudian juga penyesuaian dengan alat alat bukti ini.
Kelengkapan-kelengkapan ini nanti akan kita gunakan untuk melengkapi keterangan-keterangan dan juga berita acaranya.
Sehingga nanti begitu komplit nanti akan kita informasikan ke publik secara terbuka.
Oke, baik, kita akan tunggu bagaimana update perkembangan terkini.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami Pak Kabid Humas Polda Jawa Barat, Kombes Pol Ibrahim Tompo. Selamat sore.
Terima kasih. Assalamualaikum.